Daging kambing sebaiknya dikonsumsi paling banyak 3 hingga 4 kali dalam seminggu.
Tapi sehari bisa ngabisin 600 bahkan lebih.
Orang-orang biasa itu ikut bergembira gitu.
Tapi tentu saja karena tersebar ini menjadi permasalahan yang semakin hari harus selalu dipecahkan.
Anda pasti sering mendengar kalimat yang viral tersebut, bukan?
Mereka mendapat hasil tes PCR positif kemudian negatif.
Iya, peradilan pertama kan sampai 10 tahun itu.
Pertama, ragam menu makan siang gratis dikelola oleh kelompok orang tua.
Sementara waktu terus berjalan begitu ya.
Prosesnya bisa lebih cepat. Terus tapi untuk mekanismenya nanti untuk pembayarannya itu gimana kita kan belum tahu, Mbak. Terus mungkin ya antrian-antrian jadinya lebih nggak ada antrian lah intinya gitu ya. Karena kan langsung.
Dan juga kesadaran dan ketaatan masyarakatnya.
Selain Rizky sebagai anak ex napiter.
Ditugaskan untuk memukimkan kembali ribuan pengungsi.